Pemerintah melalui Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengumumkan tentang pelonggaran untuk daerah yang menerapkan PPKM level 3 dan 2 berzona hijau untuk bisa membuka kembali gedung bioskop.
Meski begitu, pemerintah membuat sejumlah aturan ketat bagi pengelola dan pengunjung bioskop.
Di antaranya, pertama, wajib menggunakan aplikasi Peduli Lindungi untuk melakukan screening terhadap semua pengunjung dan juga pegawai.
Ketiga, pengunjung usia kurang dari 12 tahun dilarang masuk.
Keempat, dilarang makan dan minum atau menjual makanan dan minuman dalam area bioskop.
Kelima, mengikuti protokol kesehatan yang diatur oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif serta Kementerian Kesehatan.
Saya ulangi, dengan kewajiban menggunakan aplikasi Peduli Lindungi serta protokol kesehatan yang ketat.
Hanya kategori hijau lah yang dapat masuk area bioskop. Saya ulangi, hanya kategori hijau.
Sejumlah pengelola bioskop pun menyambut baik rencana pembukaan bioskop.
Di sejumlah lokasi ini.
Meskipun belum memastikan kapan bioskop dapat segera beroperasi.
Namun mereka telah memberikan kabar terkait rencana pembukaan ini melalui laman sosial media terkait.
Tim Liputan, CNN Indonesia.